Kasus cinta segitiga yang berujung maut.
Yang mana menyeret caleg DPR RI dari Partai Garuda, Devara Putri Prananda.
Kasus pembunuhan ini terungkap setelah warga Kota Banjar.
Menemukan jenazah perempuan yang terbungkus selimut pada 25 Februari 2024 lalu.
Main ke Puncak Bogor bersama dengan temannya. Namun tak disangka itu adalah menjadi komunikasi yang terakhir yang dilakukan oleh korban.
Polisi menangkap tiga pelaku pembunuhan Indriana.
Mereka adalah Didot Alfiansyah, Devara Putri Prananda, dan Muhammad Reza.
Relasi ketiganya ini bisa dikatakan rumit, saudara.
Jadi pelaku yang bernama Didot adalah kekasih dari korban Indriana.
Devara Putri adalah mantan dari kekasih Didot.
Sedangkan Muhammad Reza adalah orang yang disewa untuk membunuh korban.
Lantas siapa yang menjadi otak pembunuhan ini?
Dan inilah, saudara, wajah dari sejumlah pelaku saat dihadirkan pada rekonstruksi di Bogor, Jawa Barat.
Dari sini terungkap bagaimana para pelaku ini menyusun rencana sejak 5 hari sebelum korban dibunuh.
Lalu kemudian modus pelaku Didot dan Reza yang memperdaya korban dengan alih jalan-jalan dari Jakarta ke Sentul Bogor.
Hingga akhirnya korban dibunuh di Bukit Pelangi Sentul.
Rekonstruksi juga digelar di Cirebon, Jawa Barat.
Di mana di lokasi ini para pelaku mencari lokasi untuk membuang jenazah korban.
Awalnya, korban akan dibuang ke Laut Pangandaran.
Namun karena mobil mereka mogok di daerah Kuningan, Jawa Barat,
Ketiga tersangka kemudian membuang jenazah korban ke jurang di belakang Tugu Gajah, Kota Banjar.
Setelah dilakukan segala proses penyidikan, kasus pembunuhan pada Indriana ternyata dilatar belakangi masalah cinta segitiga.
Dan juga karena ingin menguasai harta korban.
Pelaku Didot yang merupakan kekasih korban ingin balikan dengan mantan kekasihnya yang bernama Devara.
Dari Devara, yakni melenyapkan Indriana.
Didot pun menyanggupi syarat itu dan mencari eksekutor bayaran.
Kemudian pelaku Devara Putri ini adalah caleg DPR RI.
Ia saat itu terdaftar sebagai kader Partai Garda Republik Indonesia atau Partai Garuda.
Dan mencalonkan diri untuk daerah pemilihan Jawa Barat 9.
Buntut kasus ini, Partai Garuda pun langsung memecat Devara dari keanggotaan.